Hari ini gue pengen ngelamar Ani.
Lo udah ngasih tahu Ani?
Ya elah, bro.
Kalau gue ngasih tahu sekarang itu namanya bukan kejutan, bro.
Nah, terus ngapa ngasih tahu kita-kita?
Biar lu semua ngasih tahu sama temen lu yang hitam itu.

Baik. Datang juga lu.
Pak RW, saya aja yang nyanyi, Pak RW. Nah, kalau gitu.
Tapi pemain organnya kagak ada, Po.
Ih, Pak RW ini gimana sih?
Gimana saya mau nyanyi kalau pemain organnya nggak
Pipih gak akan ke mana mana.
sampai command ke
Aja ya. Satu Semua untuk satu. untuk semua.
Adik-adik, bapak-bapak, ibu-ibu.
Berhubung pemain keyboardnya sama penyanyinya kecelakaan.
Kita aja tukang ojek pengkolan yang hibur ya.
Hei tukang ojek, tolong anterin saya.
Ke jalan Rawa Bebek. Ke rumah pacar saya.
Dia ke sana, saya pun ke sana.
Berduaan ya.
Dia ke sini, saya pun ke sini.
Berdua-duaan happy. Ayo semuanya. Hei tukang ojek. Asik. Tolong.
Rawa bebek. Ke rumah.
Pacar saya. Dia ke sana.

Bener, itu ada Ani.
Gara-gara kamu, Pur, jadi aja semuanya berantakan.
Halo Ani. Ke rumah kamu sekarang.
Oke. Tunggu Mas Pur ya, Ani.
Lu kalau mau manggil gue itu dari depan, jangan dari belakang.
Kalau beta panggil Abang Pur dari depan, nanti Abang Pur keburu pergi.
Beta mau ikut ke pangkalan.
Siapa bilang gue mau ke pangkalan?
Setahu beta, orang keluar dari rumah itu berarti dia mau pi pangkalan.
Sotoy lu. Gue mau ke rumah gebetan gue dong.
Si Purma emang gak pantes jadi ketua panitia.
Alah, kalau lo yang jadi ketua panitia emang bakalan bener.
Pasti berantakan juga.
Aku setuju sama Ojak.
Ke rumahnya Ani dong.
Hari ini adalah hari spesial buat gua sama Ani. Spesial apa? Hari ini gue pengen ngelamar Ani.
Ya elah bro, kalau gue ngasih tahu sekarang itu namanya bukan kejutan bro.
Nah, terus ngapa ngasih tahu kita-kita?
Biar lu semua ngasih tahu sama temen lu yang hitam itu.
Pur, pur, pur, pur.
Apaan sih, Jack? Gue buru-buru udah ditungguin Ani.
Nah, itu justru gue.
Purna, Purnama.
Saya teh sebenarnya kasian sama si Pur.
John, kamu gak boleh begitu.
Pas saya, kemalangan seseorang itu gak baik dijadikan nyanyian.
Hei cuy, bilang sama bapak kamu, itu emang ada lagunya cuy.
Kamu tuh gimana sih, John? Tadi nasibnya, sekarang nasibmu.
Suka-suka aku dong, cuy.
Kirain Mas Pur gak mau nganterin aku.
Ya mau dong.